Di tengah megahnya gedung-gedung bertingkat pusat-pusat perbelanjaan dan restoran kenamaan di ibu kota.
Kehadiran kuliner kaki lima memang tidak pernah kehabisan pembeli.
Kawasan Pasar Rebo Jakarta Timur jadi salah satu tempat pembuatan bakso ibu kota.
Ini bukan di gerobak ya. Ini bakso khas Kota Kembang Bandung, bakso cuanki.
Karena kondisi sedang pandemi harus menyiasati.
Biasanya sih pakai ikan tenggiri semua ya.
Tapi sekarang dicampur juga sama ikan salmon.
Tapi yang lokal punya.
Ini 60.000 untuk 1 kilogram.
Kalau yang tenggiri, ya jatuh, maaf Bu.
Ikan tenggiri dan ikan salmon lokal dipilih karena rasa dan wanginya yang lebih kuat dibanding ikan jenis lain.
Meski harganya lebih mahal mencapai di atas Rp50.000 per kilogram.
Ikan tenggiri atau salmon lokal tetap dipakai untuk menjaga kualitas dagangan.
Kalau ikan tenggiri untuk adonan pangsit dan kuah berbeda dengan adonan bakso.
Daging yang digunakan adalah daging sapi.
Saran dari pedagang-pedagang di sini cari yang ada serat-seratnya.
Bisa bagian paha ya.
Atau bagian lamusir.
Ini bagian punggung kalau nggak salah ya.
Punggung sapi ya.
Oh, bagian atas lah ini.
Biar ada kenyal-kenyal ya, kayak bakso urat gitu.
Daging juga tidak bisa dibuat terlalu halus.
Agar tekstur kenyal dari bagian urat tetap terasa.
Makasih ya, Pak.
Lanjut kita beli cabai dan aneka sayuran.
Kegiatan ini rutin setiap pagi dilakukan.
Sebab bahan harus dalam kondisi segar ketika disajikan kepada pelanggan.
Di kawasan Pasar Rebo ada lebih dari 40 penjual bakso cuanki beroperasi.
Tapi imbas pandemi, hanya setengahnya yang bertahan.
Oke, pertama-tama saya akan membuat adonan untuk bakso dan pangsit.
Ikan yang kita beli di pasar tadi.
Dicampur dengan sagu dengan perbandingan 1:6.

setiap kilogram ikan
Salmon lokal atau tenggiri.
Dicampur dengan 2 kg sagu.
Dan kalau buat si cuangkinya ini.
Jangan lupa pakai daun jeruk.
Ini kan ada hijau-hijau nih.
Nah, ini daun jeruk biar nggak amis, tips dari abangnya.
Dalam sepekan, pedagang akan membuat pangsit tiga kali.
Pangsit mampu bertahan sampai 2 pekan.
Tape gorengnya harus kering.
Betul ya.
Hindarinnya juga harus cepat ya.
Biar matangnya dalam satu cetakan yang bersamaan.
Dan mindahinnya juga harus set.
Usahakan dia nggak pas ketarik.
Terus kemudian ambiar gini.
Karena dia masih nggak lengket-lengket banget sebetulnya.
Satu kloter selesai.
Karena menggunakan kulit yang lebih tebal.
Pastikan matangnya sempurna.
Caranya, haha, diicip. Hahaha.
Kalau saya sudah masak-masak, pasti saya akan ada bagian icip-icip.
Panas banget di dapur ya.
Karena perbandingannya juga nggak terlalu banyak si sagunya.
Dan tipikal kulitnya si cuangki itu memang harus agak sedikit tebal.
Biar nanti ketika disiram kuah.
Daun jeruknya men emang.
Bikin ada rasa tersendiri.
Sambil yang lain membuat pangsit.
Nah, berbeda dengan pangsit yang dibuat seminggu 2 sampai 3 kali.
Bakso harus dibuat setiap pagi secukupnya.
Pemirsa, ini bukannya pelit ya.
Ngasihnya nggak terlalu besar.
Atau ukuran jumbo.
Harganya kan cuma sekitar Rp1.000.
Dan ini didominan banget sama si daging.
Dicampurnya hanya dengan.
Sekitar seper

Supaya terasa dagingnya.
Karena ini akan memberikan.
Rasa gurih ekstra.
Eits, tapi jangan dihabisin buat bakso ya.
Sebagian jadi isian tahu isi.
Selain menyiapkan perlengkapan cuangki.
Seperti seledri hingga bawang goreng.
Yang jadi ciri khas bakso cuanki.
Iya, cuma cabai doang.
Hijau doang.
Iya, khas cuangki sambal hijau.
Pedesnya udah dari ini aja.
Gurih-gurihnya kan udah ada bumbunya ntar. Oke.
Oh, sama tadi yang rebusan bakso.
Rebusan tahunya itu kan pakai daging ya.
Kalau yang mau makan cuangki.
Sambalnya tidak ada sambal merah.
Pedes-pedes dah nih.
Matahari semakin meninggi.
Harus siap-siap berkeliling nih.
Tapi kita makan dulu ya.
Kalau biasanya saya makan di penghujung hari.
Yang ini makan di tengah-tengah kenapa?
Setelah ini kita akan mikul.
Jadi kita isi energi dulu.
Gerobak ada sih gerobak.
Cuman dipakai buat masak doang.
Ataupun kalau lagi ada panggilan ya Bang ya.
Kalau mau ada catering, mau ada kondangan.
Sisanya tetap mikul.
kita makan dulu ya

dengan bakso malamnya
Ini dia yang membedakan bakso cuanki dengan bakso Malang.
Cuanki disajikan dengan cara merebus semua isian dalam kuah.
Termasuk pangsit goreng.
Dan disajikan ketika pangsit setengah mengembang.
Kalau mau jualan.
Saya pakai dua handuk.
Satu, biar kalau keringetan gampang ngelap.
Satu buat nahan pundak.
Ini pasti pegal nih.
Wah men, lumayan men.
Oh, ini di depan.
Yang berat di belakang nanti doyong.
Nah, kita muter.
Satu porsi bakso cuanki dengan harga Rp10.000.
Mendapat isian 5-10 potong.
Mau beli Rp5.000?
Uhuhu, juga bisa.
Kita tuh kayak ada bouncing gitu lah.
Teng, teng, teng.
Kalau baunya lempeng doang.
Pinggang termiring ke kiri.
Udah kelihatan banget nggak biasa.
Udah panas banget lagi.
Semangat, semangat, semangat, semangat.
Hal pertama yang saya rasakan ketika berjualan.
Pegal luar biasa.
Saya jangan ditinggal.
baru sepuluh menit
Menit.
Udah ganti tangan.
Hah.
udah ganti tangan
Banget.
udah ganti tangan
udah ganti tangan
Nah, belum lagi kalau ketemu kendaraan.
Saya sih mendingan jalan ya.
Daripada ngerem kayak gini berdiri.
Takut nyenggol mobil orang.
Oke, pembeli pertama.
gitu ada yang beli tuh
Gitu loh.
Keren loh, Abah.
Udah usianya hampir 60.
Kayak nggak ada beban gitu.
Seiring perkembangan waktu,
Sebagian pedagang cuanki ada juga yang mulai.
Tapi sebagian lain masih memilih menggunakan pikulan seperti ini.
Waktu terbaik berjualan menurut penjual cuanki ada dua.
Pertama, siang hari karena menjadi lauk alternatif yang ramah di kantong.
Kedua, sore hari menjelang malam dengan target warga yang tengah beristirahat santai menghabiskan waktu sore.
Cuanki itu rasanya enak, terusnya juga harganya ekonomis, gampang juga ditemuin, abangnya sering lewat kok.
Aku suka cuankinya sama baksonya.
Jika sebelum pandemi pedagang dapat meraup omset 400 sampai 500 ribu rupiah per hari.
Atau sekitar 50 porsi setiap harinya.
Saat ini Rp250.000 per hari sudah jadi hari yang mujur.
Tapi yang nabraknya perempuan.
Jalan pinggir gitu biasa.
For your info, cuanki juga punya nilai sejarah loh.
Jadi cuanki itu tadinya nggak ada yang tempat yang netep.
Dia tadinya gerobak terus di
Sepertinya dulu ada orang namanya Cuanki yang apa jadi bosnya gerobak-gerobak itu gitu ya.
Dia yang masak, terus gerobaknya ngelilingin.
Sampai akhirnya cuanki itu jadi term untuk bakso tahu kuah.
Jadi kalau supaya orang gampang ingat terus dikasih singkatan ya.
Cari uang jalan kaki ya boleh-boleh aja sih kalau menurut saya.
Gimana? Anda juga tertarik mencoba menjadi pedagang cuanki?
Tapi harus bisa menyeimbangkan pikulan yang berat ini ya.
Jangan sampai jatuh.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.